Kementerian Perhubungan menyediakan puluhan bus gratis untuk mudik bersama Natal dan liburan Tahun Baru dan diberangkatkan dari Monas.
Untuk mengetahui lebih lanjut dari acara tersebut, sudah ada produser lapangan Ratih Aulia Zakia. Selamat pagi, Ratih.
Ratih, bagaimana pada pagi hari ini? Apakah sudah ramai di sana?
Lantas kami juga ingin mengetahui nih Ratih, siapa saja sebenarnya peserta mudik gratis ini dan berapa jumlah bus dan juga pemudik yang akan diberangkatkan.
Ya, pagi Fani dan juga Rian. Memang hari ini di kawasan area Monas sendiri, Sabtu 22 Desember, Kementerian Perhubungan dan juga Jasa Raharja melaksanakan mudik gratis.
Di mana kota tujuannya ada 5 kota tujuan antara lain Yogyakarta, Semarang, Solo, Boyolali, dan juga Malang.
Kementerian Perhubungan sendiri menyediakan kuota sebesar 2.250 orang penumpang untuk mudik gratis jelang Natal dan Tahun Baru ini.
Namun meskipun kuota ini bertambah dari tahun 2017 lalu,
Dan nantinya para pemudik ini akan diberangkatkan sekitar pukul 7, Rian.
Dan dari setiap kota tujuan sendiri untuk Semarang, Kementerian Perhubungan menyediakan bus sebesar sebanyak 22 bus.
Untuk Yogyakarta 18 bus, Semarang 5 bus, dan Boyolali 3 bus, dan terakhir Malang 2 bus.
Dan dari semua kota tujuan ini dengan kuota yang paling terpenuhi atau kuota.
Yang sudah terisi full hanya satu kota saja, yaitu Kota Malang, Rian.
Dan nantinya acara ini akan juga mungkin disambut oleh Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, Rian.
Terima kasih Rati atas informasi yang baru saja Anda sampaikan.
Dan itu dia tadi Ratih yang menyatakan bahwa sudah mulai berangkat ya pukul 7 pagi.
Semoga perjalanannya lancar dan selamat sampai tujuan ya, Rian.
Ya, Rati Aulia Zakiah, produser lapangan CNN Indonesia, selamat bertugas kembali.